Pagi Adriana yang super duper cantik.
Kesempet apa lo?
Pagi juga deh.
Mau ngerjain gue ya?
Dosa kali ngerjain istrinya papi.
Jadi gak enak nih makan kalau diri.
Bukannya lo dilarang ya buat deket sama cowok itu?
Tapi kok lo malah senang-senang aja?
Emangnya kalau misalnya gue ketemuan sama temen cowok gue itu.
Terus gue bergaul sama anak-anak geng motor.
Ya makanya gue santai aja.
Lo gak takut?
Adriana tuh lagi jogging.
Dia mau cari keringat dikit.
Buat bakar lemak di pipinya tuh, Pi.
Soalnya kan pipinya mulai tembem.
mungkin dia terlalu keras ya
Nanti papi cari cewek lain yang lebih cantik.
Tadi aku buka piring.
Terus ada kecoa.
Dan aku sekarang nggak tahu kecoanya ke mana.
Terbang, mungkin ke baju aku, Mas. Mas.
Liatin, ada kecoa. Nggak ada kecoanya.
Juga nggak ada.
Tuh, nggak ada kan?
Ya, makanya kan aku udah bilang sama papi.
Adriana tuh kayaknya kebanyakan berhalusinasi deh, Bi.
Papi inget kan?
Yang waktu itu kejadian.
Dia ngeliat hantu.
Nah, jangan-jangan.
Kamu kenapa sih selalu berhalusinasi kayak gitu?
Kita lanjutkan sarapan.
Biar Mas yang siapin buat kamu ya.
Mas, aku mau ganti piring.
Gak mau piring ini.
Mau apa sekarang?
Minumnya dulu, minumnya.
Mungkin dia kebanyakan nonton film horror kali, Pi.

Namanya juga solidar sama temen, Pak. Lagian Haikal kan gak salah.
Makanya Boy mau ngebelain Haikal.
Ya udah anak-anak yang udah dapet jawabannya coba isi di depan.
Ini kenapa pada diem?
Hah? Dari tadi kalian ngerjain soal tapi kalian nggak tahu jawabannya.
Ini kan pasti bisa dikerjain.
Pak, makanya Bapak bantuin dong bujukin kepala sekolah.
Biar Haikal gak dikeluarin dari sekolah.
Nanti boy juga pasti bakal keluar dari sekolah, Pak.
Bukannya saya nggak mau ngebujuk kepala sekolah, guys.
Kan you know lah, kepala sekolah itu kan orangnya kaku gitu.
Iya, dia kan orangnya agak-agak susah dibujuk, gak asik deh.
Lagian juga kan.
Coba kalau dia itu bergaul sama anak muda kayak saya.
Pasti dia tahu what happening di luar sana. Iya.
Lagian dia juga itu kan emang kolot, kurang update.
Ya rada-rada kudet.
Nanti kalau kamu mau baca lagi lebih jelas soal seni peran.
Kamu bisa lihat buku Stanislavski, ya.
Bukannya Pak Amir ngajar matematika di sekolah ini?
Tambahan sedikit, soalnya kan matematika itu pelajarannya kan bikin puyeng banget tuh, Pak.
Jadi ya refreshing, Pak, refreshing dikit.
Ya toh? Ya toh?
Kalau gitu kenaikan gaji tunjangan Pak Amir akan ditunda.
Gimana kalau kita suruh Boy, Haikal, Ian, dan semuanya ya buat pindah ke sekolah kita? Ya nggak? Ya nggak?
Wah, ide bagus tuh, Mel.
Tumben lo pinter ya. Cie, cie.
Paling cepet bener kayaknya ini Reva. Iya.
Eh, tapi kalau mereka pindah ke sini yang ada gue sama Raya berantem terus dong rebutan Haikal.
Elah, Cindy sayang, lo tenang aja.
Karena sebenarnya gue tuh gak suka sama Haikal.
Terus kalau gitu lo sukanya sama siapa?
Kalau bukan sama Haikal.
Jangan-jangan sama.

Iya. No, no, no. Iya. Jangan. Eh, jelek jelek itu dia punya gue.
Keles, enak aja lo.
Iya, kalau gitu berarti lo sukanya selama ini sama siapa?
Sebenarnya gue selama ini sukanya sama Mondi.
Lo sekarang udah gak usah sirik sirikan lagi.
Gak usah kesel-kesel sama Raya.
Tapi juga gak bakalan sama Haikal, oke?
Kalau si Mondi sih juga boleh sih.
Kayak Ian kan dikit-dikit.
Yaudah, kalau gitu Reva.
Mendingan lo sekarang telepon Boy, suruh cepetan pindah ke sini.
Jangan lupa ajak Haikal.
Ah, Willy sekalian juga.
Mending sekarang lo cepetan telepon dia.
Keburu mereka semua dapat sekolah yang lain.
Wah, bener, cepetan buru.
Gue ayo, mana di belakang tadi naruhnya. Oke.
Paling cepet ya masalah boy. Sekalian titip salam.
Boy, lo jadinya pindah ke mana?
Gue belum tahu nih mau pindah ke mana.
Ada Megan, Cindy, Raya, Meli.
Bukan cuma lo, maksudnya Ian sama Haikal pindah ke sekolah kita.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Ini yang ngajakin pindah lo apa temen-temen lo?
Ih, GR banget sih lo.
Gak mungkin lah gue yang mau.
Ini kan semua ide Meli.
Kalau lo gak mau juga gak masalah.
Oh, idenya dari Meli.
Udah ah, kalau idenya dari Meli gue males pindahnya.
Mungkin gue pindah deh ke sekolah lo.
Pergi aja sana jauh-jauh.
Kalau gitu gue pindah ke SMA Merah Putih aja.
Di sana juga ceweknya cantik-cantik kok.
Ih, yaudah deh.
Serah lo mau ngapain.
Dan gue berdoa supaya lo ketemu sama cewek yang cantik-cantik.
Bohai dan terserah lo deh.
Gak usah hubungi gue lagi.
Padahal gue yang telepon duluan. Gitu.
ih gitu dulu
lo kenapa sih
Usah. Lu kenapa sih kok
Malah jadi berantem lagi sama Boy. Terus Iannya gimana, nggak pindah sekolah ke

Abisnya gue kesel lah.
Dia tuh jadi cowok kepedean banget.
Dia maunya gue mohon-mohon sama dia baru dia mau pindah ke sini.
Kalau enggak, dia mau pindah ke sekolahan yang cewek yang cantik-cantik.
Ya, gue pikir terserah lah.
Gue gak butuh-butuh banget.
Tapi Re, dengan Boy seperti itu.
Dia makin ngeliatin kalau dia tuh bener-bener suka sama.
Bener juga tuh.
Kayaknya Boy tuh emang suka deh sama lo.
Udah gak apa-apa, lu bujuk aja bener-bener.
Yang lain-lain juga deh, iya.
Enggak.
Itu semua nggak mungkin ya.
Dan lagian juga.
Gue aja gak suka sama dia.
Dia malu. Dia kabur.